Masih bersama Insight dan kita masih menggali cerita di balik kemenangan Indonesia di nomor.
Ganda campuran atau mixed doubles pada turnamen All England 2016 bersama atlet juara kita Praveen.
Jordan dan Debbie Susanto. Jordan, Ucok, Jordan dan Debbie. Saya boleh lihat ya medalnya. Iya. Ya, ini.
Medal All England, wow. Luar biasa. Ini biasanya digigit ya. Tapi ini bukan emas ya. Mixed doubles.
Champion tahun 2016. Tapi kalau trofi ini nggak boleh dibawa pulang ya? Nggak dibalikin.
Ini ada close up dari medalnya itu sendiri. Ini ditaruh di mana? Di rumah sih paling. Di rumah.
Paling digantung. Harus dibingkai. Iya, dibingkai. Kelihatannya. Wow, luar biasa ya. Nah,
Saya dengar ya kalau pas nonton ini pertandingan itu supporter Indonesia kan di Inggris kan lumayan.
Kan jumlah warga Indonesia yang ada di situ tuh luar biasa ininya ya, Indonesia. Nah, itu bagaimana?
Dengan kehadiran teman-teman kita di Inggris, di Birmingham yang memberikan semangat gitu. Wih, bikin tambah.
Semangat ya, apalagi dia track Indonesia gitu kan yang super heboh gitu kan dengan jumlahnya.
Mereka yang banyak, dengan teriakan mereka keras, bikin tambah semangat gitu. Jadi kayak ayo.
Kita bisa nih, kita bisa nih gitu. Penting ya peran supporter. Pasti penting ya, karena gimana pun juga.
Kan kayak kemarin aja kita main di Inggris, tapi kita berasa kayak kita main di Jakarta gitu dengan.
Supporter yang luar biasa dengan.
Jadi kita merasakan apa ya, ada hawa positif seperti jadi seperti ini loh harapan Indonesia, kita harus bisa.
Jadi seperti bermain di rumah sendiri ya, langsung semangatnya terasa.
Terus waktu Indonesia Raya berkumandang, bagaimana sempat ini?
Ya, sempat berkaca-kaca. Terharu.
Ke depannya seperti apa? Karena masih banyak pertandingan atau turnamen yang harus dilalui. Apa apa saja?
Ini ada yang open open itu ya seperti Malaysia ini bulan apa? Malaysia.
April. Bulan April. Terus Singapura lanjut juga. Langsung Singapura. Singapura. Terus lanjut lagi ke Kejuaraan Asia. Kejuaraan Asia.
Dan kalau tidak salah tahun ini kan Olimpiade ya di Rio de Janeiro. Ini pasti ikut.
Ya, untuk sekarang ya. Aman Lah.
Ya, aman kan karena sudah ini peringkat berarti sudah meningkat ya.
Delapan menjadi sekarang.
Tujuh. Kalau gitu sudah pastilah masuk ke Olimpiade.
Jadi persiapan menuju Olimpiade apa apa saja yang
Ya, kalau saya pribadi paling lebih jaga ke kondisi, sama lebih disiplin lagi dan motivasinya lebih ditambah lagi.
Biar tambah semangat lagi.
Bagaimana ya cara untuk meningkatkan motivasi?
Ya, biasanya misalkan kayak kita target itu ada di satu pertandingan kita pengen juara misalkan.
Di situ kan pasti kita cari juara-juara.
Dan ini kan pertandingan Olimpiade bukan yang setiap tahun ada dan itu cuma 4 tahun sekali.
Dan kali ini di Rio de Janeiro, jadi cukup jauh dan pasti juga ke sananya juga jet lag, capek.
Jangan kita udah berangkat jauh, masa ya mau sia-sia nggak dapat apa-apa, jangan sampai gitu.
Tapi ada target tertentu?
Saya target ya kalau bisa membawakan medali buat Indonesia terbaik.
Debbie, persiapan Debbie sendiri dari segi mungkin persiapan mental dan fisik ya.
Ya kalau kurang lebih sebenarnya kan sama ya, karena kan kita latihan bareng.
Cuman lebih apa ya? Yang pasti kesehatan ya.
Kesehatan dulu, terus juga dari pola makan, dari pola latihan, semua harus dijaga juga dari segi mental.
Dalam arti jangan sampai.
Malah stres, terbeban gitu, malah harus gimana caranya kita lebih enjoy dengan menghadapi Olimpiade.
Nah, dari segi pola latihan yang didapatkan ini ada perbedaan atau memang seperti menghadapi turnamen yang biasa?
Kalian berdua kan tinggal di asrama.
Jadi semua sudah di ini semua sudah diatur ya.
Iya, jadi untuk Olimpiade pasti ya menurut saya pelatih akan memberikan porsi latihan tambahan.
Jadi karena kan ini pertandingan yang
Kita tunggu-tunggu, jadi nggak mungkin seperti pertandingan biasa.
Pasti mungkin bisa 2 kali lipat dari biasanya.
Biasanya berapa jam per hari latihan?
Jadi mulai dari jam
Start pagi, kalau bangun pagi jam berapa?
Saya bangun sekitar jam 6.30.
6.30, terus makan pagi.
Iya, makan pagi, sarapan ya 7.30 mulai sampai jam.
Biasanya sarapannya apa ya kalau atlet ini?
Ada makanan Khusus. Roti.
Roti dan ya paling.
Kemudian latihan 6 jam tanpa berhenti berhenti atau ada istirahat?
Ada istirahat, jadi di pagi, terus lanjut lagi istirahat siang dan mulai lagi jam 2 atau enggak jam 3 kadang-kadang.
Jadi ini sama ya Debbie rutinnya.
Kalian berdua terus menerus ini.
Atau dengan teman-teman lain yang juga di asrama?
oh sama teman teman lain juga
Karena kan mungkin kita kan dari di PBSI itu dibagi dengan 5 sektor.
Jadi mungkin di sektor ganda campuran kita mungkin punya sekitar 12 pasang ya. 12.
Tapi kalian nggak akan dipisahkan, masih nanti Olimpiade juga terus menerus.
Nah, saya lihat ini sudah gonta ganti pasangan beberapa kali.
Ini karena memang demikian diatur atau atas permintaan sendiri?
Apa yang menjadi dasar penetapan penentuan pasangan ini?
Yang jadi kenapa saya bisa ganti-ganti pasangan ya karena satu itu karena dari pengurusnya sendiri yang emang meminta, bukan karena sendiri.
Dan saya emang dipercayakan sama pengurus kalau saya bisa berpartner dengan ini dan ini.
Dan sampai sekarang saya dipercaya gitu.
Debbie sendiri bagaimana?
Sampai selama ini cocok ya, pokoknya nggak ada.
Enggak sih, maksudnya kita juga nggak ada masalah.
Ada masalah ya.
Mau nggak misalnya jadi single ya atau bukan ganda itu bagaimana ke depannya?
Atau nyaman main sebagai mixed double?
Udah nyaman ya, mungkin karena kan masing-masing orang ada cocok di sektor ini, sektor itu.
Mungkin kita memang apa ya?
Pola permainan dan memang lebih cocok di mix double.
Jadi tidak ada misalnya oke udah capek main single, ah sekarang saya mau main double, enggak ya?
Lebih ke Enggak sih, enggak.
Jadi rencana ke depan cukup banyak ya.
Dan kalau misalnya ada wish list, ya ini kan atlet Indonesia memang apalagi dengan prestasi yang sudah diraih, kira-kira apa?
yang bisa kita beri
Yang lebih ingin didapati ya, mungkin dari segi mungkin latihan atau fasilitas, apa kira-kira yang masih bisa diperbaiki atau merasa kurang?
Yang dibilang kurang, sebenarnya tuh kita kurang dan harus lebih konsisten aja.
Di setiap faktor-faktor itu kita harus lebih konsisten dan harus memperbaiki.
Buat lebih baik untuk mencapai tujuan ke Rio itu.
Debbie, gimana kualitas latihan atau training yang diterima saat ini itu memang sudah maksimal atau?
Kalau menurut saya apa yang kita terima sampai sekarang itu benar-benar udah maksimal ya.
Justru sebenarnya kita enak, kita tinggal ngejalanin aja sebenarnya karena semua udah disiapin dari tempat tidur, makan, dari shuttlecock semuanya.
Jadi memang tinggal dari kitanya sendiri aja.

Fasilitas sih menurut kita sudah Sudah cukup ya.
Dan reward itu juga sudah cukup ya.
Reward, perhatian dan lain sebagainya.
Karena kita ingin atlet semua yang berinilah istilahnya selalu termotivasi dan memberikan yang terbaik lah bagi Indonesia.
Sekali lagi sukses ya Arvin Jordan dan juga Debbie ke depannya, dan kita harapkan juga bisa mendapatkan emas lah di Rio.
Kita juga doakan.
Terima kasih banyak dan memang bagaimana kita harus membina bakat-bakat muda untuk menjadi juara, inilah pertanyaannya.
Setelah ini kita akan lanjutkan dengan seorang pembina atlet bulu tangkis dan humas PBSI Yuni Kartika.
Tetaplah bersama Insight.